Diduga karena sopir mengantuk, sebuah truk trailer menabrak pembatas jalan dan terjun ke dalam Waduk Moro Krembangan, Surabaya, Kamis siang.
Kondisi kepala truk yang terbenam lumpur membuat evakuasi sopir dan kernet truk berjalan dramatis.
Seperti inilah rekaman CCTV yang menangkap gambar kecelakaan ini.
Sebelumnya, truk trailer berada di bahu jalan kanan, namun secara tiba-tiba kemudi berbelok ke bahu kiri yang hampir menabrak mobil berwarna putih.
Truk menabrak pagar pembatas tol dan terjun ke Waduk Moro Krembangan Surabaya di tol KM 1200 Tol Perak ke arah Waru.
Kondisi kepala truk yang dikemudikan Khudori ini tenggelam di tengah lumpur pekat, sedangkan badan kontainer terlempar dan berada di permukaan waduk.
Malangnya, sopir dan kenek truk berada di dalam bangkai kepala truk.
Untuk mencari bangkai kepala truk, mereka mengeruk lumpur waduk dan mengerahkan petugas menyelam dan mengevakuasi korban.
Alat berat kren juga dikerahkan, namun sayang hanya puing-puing saja yang dapat ditarik.
Bunyi berak itu, saya lihat itu posisi teleler udah jatuh dari atas.
Nah, itu lepas kontainer lepas dulu.
Selama 6 jam, evakuasi truk trailer berlangsung cukup dramatis karena dilakukan di tengah hujan yang mengguyur deras.
Lumpur waduk yang tebal juga menyulitkan tim evakuasi.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini juga turut terjun memantau jalannya evakuasi.
Francisca Wijaya, Surabaya.